Harimau atau Panthera tigris adalah jenis kucing terbesar di dunia.
Tubuh dan berat badan harimau bahkan lebih besar daripada singa.
Harimau tercatat datang ke benua Asia dari Afrika sekitar 2 juta tahun yang lalu.
Dan terdapat setidaknya 9 subspesies harimau di dunia dan di Indonesia ada 3 subspesies.
Dari 9 subspesies harimau, 3 di antaranya sudah punah.
Harimau Bali dinyatakan punah pada 1937, disusul harimau Kaspia pada 1950 dan harimau Jawa yang dinyatakan punah pada 19.
Artinya, hanya tersisa 6 subspesies harimau di dunia, dan Indonesia hanya memiliki satu subspesies yang tersisa, yaitu harimau Sumatera.
Saat ini harimau Sumatera adalah harimau dengan subspesies paling kecil di antara subspesies lainnya di dunia.
Namun harimau Sumatera memiliki kulit lebih gelap dan juga belang lebih padat.
Inilah harimau terakhir Indonesia, harimau Sumatera.
Menurut catatan World Wildlife Fund dan Global Tiger Forum pada 2016, populasi harimau di dunia dalam kurun 100 tahun terakhir menyusut hingga 96%.
Dari perkiraan awal masih terdapat populasi sekitar 100 ribu ekor, kini menyusut menjadi kurang dari 4.000 ekor harimau liar yang tersisa di
Populasi harimau terbanyak saat ini adalah harimau Benggala di India dengan perkiraan sekitar 2.200 ekor harimau liar yang tersisa.
Sementara harimau Sumatera yang tersisa di alam liar diperkirakan hanya sekitar 400 sampai 600 ekor saja.
Di Indonesia, penghancuran habitat merupakan ancaman terbesar terhadap populasinya saat ini.
Antara tahun 1998 dan 2000 saja tercatat 66 ekor harimau Sumatera mati terbunuh.
Bahkan sepanjang 2020, sejumlah harimau liar dilaporkan mati di Aceh dan Riau akibat terkena jerat dan racun.
Ancaman kepunaan harimau Sumatera tidak hanya datang dari semakin sempitnya habitat, tapi juga perburuan.
Harimau Sumatera diburu tubuhnya, kulitnya, kukunya, kumisnya, bahkan tulang belulangnya.
Kepunahan harimau akan menjadi petaka ekosistem.
Sejatinya membutuhkan harimau karena harimau adalah spesies payung di alam.
Keberadaannya menjadi penjaga bagi spesies lain di wilayah atau teritorinya.
Sebagai predator utama dalam rantai makanan, harimau mempertahankan populasi mangsa liar yang ada di bawah pengendaliannya.
Sehingga keseimbangan antara mangsa dan vegetasi yang mereka makan dapat terjaga.
Tidak bisa kita bayangkan jika kelak harimau Sumatera punah.
Dalam analisis sederhana tim perawat harimau di Pusat Rehabilitasi.
Harimau Taman Safari Indonesia, populasi babi hutan yang menjadi mangsa harimau akan meningkat tidak terkendali jika sang raja hutan punah.
Kebun dan ladang petani pun terancam hama babi.
Populasi babi hutan yang meningkat juga bisa membuka peluang manipulasi penjualan daging babi berkedok daging sapi.
Artinya harimau tidak hanya melindungi hutan dengan menjaga integritas ekologisnya.
Tapi juga melindungi dunia dari ketimpangan populasi dan krisis pangan.
Itulah kenapa kita membutuhkan harimau.
Tidak dalam keadaan mati dan diburu, tapi dalam keadaan hidup.
Yogi Tujuliarto, Nedi Pranedia, Bogor, Jawa Barat.